Pak Erick aja ya.
Bapak, Pak.
Ini sejarah Pak, sejarah Pak.
Pak Jokowi, terkait pertandingan hari ini, Pak. Ya.
Sore tadi saya datang.
Bersama Pak Ketua PSSI.
Pak Erick Thohir.
Laga pada malam hari ini.
Timnas kita dengan.
Sangat keras, saling menyerang.
Ya, sudah kita ketahui.
Sejak 2012 sampai sekarang kita.
Belum pernah menang dengan.
Hadiah ulang tahunnya Pak Erick.
Biasalah dalam bola.
Ternyata enggak ya.
Dan kita bisa masuk ke Qatar.
Bapak deg-degan nggak, Pak, tadi lihatnya?
Ya, ini kan masih.
Agak panjang ya.
Sehingga persiapannya lebih panjang.
Ke sana dengan kondisi yang
Jauh lebih siap.
Semuanya bermain baik.
semuanya bermain baik
Pesan khusus, Pak, untuk para pemain, Pak, dan pelatih, Pak. Ya, ini.
Kasih sekali.
Masih panjang sampai di apa?
sekali lagi masih panjang
sampai di apa
Menjaga agar kerjasamanya.
Tidak ada passingnya.
Nggak ada yang salah lah.
Bonus yang dijanjikan, Pak, prestasi di Piala Asia. Hah? Bonus yang dijanjikan.
Urusan PSSI.
tanya ke pak erik
kalau sudah berhasil akan kembali di solo
Tanya ke Pak Erick.
Ya baiklah, saya kira tadi kita melihat.
Semua lini saling mendukung dengan baik.
Belakangnya baik, saya kira.
Ya itu yang.
Dan kerjasamanya saya lihat sudah saling.
Ya, semua bermain baik.
Pak, skor 2-0 apa sudah sesuai prediksi, Pak?
Sebelumnya. Dan ini Pak Kosim ya, Pak.
tradisi nya berapa pak
Prediksi saya menang.
terima kasih pak
Menang.
terima kasih pak
terima kasih pak
Pak.